Menanggapi banjir di sejumlah daerah, Presiden Joko Widodo menegaskan keselamatan warga menjadi prioritas.
Jokowi menginstruksikan BNPB, pemerintah provinsi, SAR, dan sejumlah pihak.
Agar segera bergerak bersama-sama memberi rasa aman dan menyelamatkan warga yang terkena bencana banjir.
Paling penting ini adalah yang berkaitan dengan keselamatan warga. Kita persatukan dari BNPB, pemerintah provinsi, SAR, semuanya harus segera bergerak bersama-sama untuk memberikan rasa aman, memberikan keselamatan pada warga yang terkena bencana banjir. Yang pertama.
Yang kedua, yang berkaitan dengan normalisasi.
Untuk fasilitas-fasilitas umum.
Karena ini sudah masuk di Jakarta, sudah masuk ke Halim, beberapa sudah masuk ke tol Cikampek.
Kemudian juga di beberapa obyek vital, saya kira ini harus segera dinormalisasi.
Sehingga fungsi-fungsi itu kembali menjadi normal.
Dan yang ketiga.
Yang paling penting juga pemerintah pusat, pemerintah provinsi harus bekerja bersama-sama.
Dalam menanggulangi ini, terutama yang berkaitan dengan urusan-urusan banjir.
Karena pemerintah pusat memang ini baru dalam proses dan belum selesai.